Jet lag kerap dialami oleh penumpang pesawat, terutama saat melakukan perjalanan panjang ke kawasan dengan zona waktu yang berbeda.
Namun, mungkin ada yang heran mengapa ada sejumlah orang yang tidak nampak mengalami jet lag dan langsung dapat beraktivitas setelah menempuh perjalanan yang panjang.
Kali ini Menteri Luar Negeri Retno Marsudi akan berbagi tips and tricks bagaimana caranya mengatasi jet lag, apalagi saat harus melakukan rangkaian perjalanan ke sejumlah negara dengan zona waktu yang berbeda.

kali ini menteri luar negeri retno marsudi akan berbagi tips and tricks bagaimana caranya mengatasi jet lag apalagi saat harus melakukan rangkaian perjalanan ke sejumlah negara dengan zona waktu yang berbeda
kali ini menteri luar negeri retno marsudi akan berbagi tips and tricks bagaimana caranya mengatasi jet lag apalagi saat harus melakukan rangkaian perjalanan ke sejumlah negara dengan zona waktu yang berbeda